Polemik seputar raker tahunan KPK berawal dari gelaran acara di Hotel Sheraton Mustika, Yogyakarta.
Acara diikuti sekitar 40 orang, sebagian merupakan pejabat struktural Komisi Anti Rasuah.
Kritik langsung bermunculan dari segala arah.
Terlihat dari cuitan mantan beberapa penyidik KPK seperti Rasamala Aritonang, Yudi Purnomo Harahap, dan tentu saja Novel Baswedan.
Novel bahkan menyebut pimpinan KPK berbohong sebab saat Novel menjabat, rapat tahunan KPK yang menggunakan anggaran negara ini diadakan lebih sederhana, tidak pernah lebih dari hotel bintang 3.
Sementara peneliti ICW Kurnia Ramadana justru tidak heran, sebab praktik pemborosan anggaran di tubuh KPK sudah biasa terjadi sejak Firli Bahuri menjabat.
Sementara pemimpin KPK Nurul Ghufron dan Alexander Marwata angkat bicara.
Dipastikan anggaran kegiatan ini sesuai dengan ketentuan Kementerian Keuangan.
Pak Giri dulu Ikut. Deputi Dikmas ya, Direktur Dikmas, mereka juga ikut. Dikmas. Apalagi Pak Koko juga ikut, Mas Febri sebagai Karohumas juga ikut. Febri. Jadi semua struktur bukan hanya hari ini, sebelum-sebelumnya ketika mereka masih menjadi bagian dari KPK pun bagian yang ikut serta. Jadi kalau kemudian sekarang dikritik, ya itu kan tidak, Anda lah bisa yang bisa menyimpulkan sendiri.
Program-program seperti ini itu kan juga banyak dilakukan oleh lembaga pemerintah yang lain.
Tapi standarnya memang di hotel bintang 5 ya, Pak?
Bintang 5 tetapi kalau tarifnya bintang 3 kenapa tidak?
Ya, kan seperti itu.
Keduanya juga menambahkan raker dilakukan.
Di luar Jakarta untuk menghindari peserta hilang fokus selama pelaksanaan.
Selain menyatukan visi ke depan, Raker membahas agenda alih status pegawai KPK menjadi ASN.